Halo, dalam sudut kota kali ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke tempat populer anak-anak gaul zaman dahulu.
Yang mungkin sekarang udah pada senior, udah menjadi orang tua, atau bahkan sudah punya cucu, yaitu di kawasan Kebayoran Baru.
Wilayah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan sejak zaman dahulu menjadi lokasi favorit untuk berbelanja aneka keperluan.
Ataupun sekadar nongkrong bersama teman.
Nah, destinasi pertama yang akan saya kunjungi adalah Pasar Mayestik.
Berjalan kaki menuju Pasar Mayestik dari Taman Barito hanya memerlukan waktu sekitar 10 menit.
Meskipun tidak lagi padat pembeli seperti dulu, pasar Mayestik masih ramai.
Khususnya bagi yang mencari kain dengan beragam motif dan kualitas, serta peralatan rumah tangga.
Selain itu, Pasar Majestic juga menjual beragam aksesoris dan aneka jajanan.
Sehingga pengunjung pasar Mayestik sekarang ini berasal dari berbagai kalangan dan usia.
Nostalgianya ya satu mungkin rame ya Mbak ya. Satu rame, semuanya apa-apa ada di sini.
Komplit dari yang mulai menengah ke bawah sampai menengah ke atas.
Biasanya kita sih beli kain sama jahit sekalian. Kebetulan kan di sini meskipun penjahitnya.
Boleh dibilang kita dapat harga yang bagus ya, tapi kualitasnya emang udah desainer gitu.
Menurut sejarah, Pasar Majestic sudah ada sejak tahun 70-an.
Dan terkenal sebagai tempat ibu-ibu sosialita membeli kain berkualitas dengan harga murah.
Selain Pasar Tanah Abang yang memang sudah ada sejak tahun 1700-an.
Pasar majestik berarti pasar megah gitu ya. Karena digunakan untuk orang-orang elit ya.
Untuk rumah-rumahnya di situ yang memang rumah pada akhirnya para pejabat karena masih dianggap.
Suasananya masih asri, udaranya masih segar, jauh dari kota Batavia gitu ya.
Karena itu di luar kota Batavia.
Nah, untuk menghubungkan Kebayoran itu kemudian dibangun Jalan Jenderal Sudirman.
Nah, setelah berkeliling menjelajah kawasan Pasar Mayestik di Kebayoran Baru,
Waktunya saya mengisi perut.
Misi mau pesen ayam deh. Ayam bakar.
Tidak perlu keluar dari kawasan Pasar Mayestik.
Karena ada tempat populer yang sudah ada sejak tahun 70-an di sini.
Yaitu Rumah Makan Sepakat. AKS itu apaan? Kode
Tempat makan ini berada di dalam gedung Pasar Mayestik.
Tepatnya di sudut lantai semi basement.
Rumah makan Sepakat.
Menjual aneka ragam masakan Padang.
Dengan harga lauk pauk mulai dari Rp23.000.
Nah, setelah kenyang, enaknya kita jalan-jalan lagi ke Taman Puring yuk.
Nggak perlu mengendarai kendaraan.
Karena saya bisa menuju Pasar Taman Puring dengan berjalan kaki saja.
Selama 5 menit dari Pasar Mayestik.
Nah, Pasar Taman Puring ini pernah dikenal sebagai surga.
Bagi para pemburu sepatu murah.
Nah Pak, ini saya lihat-lihat di sini.
Banyak banget toko sepatu dan ini udah lama ya katanya.
Kalau Bapak udah jualan berapa lama, Pak?
Terus terang sih saya generasi kedua ya dari orang tua.
Wah, berarti sempet dong pas tahun 80-an kan Taman Puring ini menjadi yang rame banget.
Orang-orang beli cari sepatu ke sini.
Dibangunnya Kebayoran Baru merupakan upaya awal bagi kota Jakarta.
Untuk menyediakan fasilitas perkotaan terencana.
Seiring perubahan pesat di ibu kota Jakarta,
Wajah kota satelit Kebayoran Baru juga perlahan berubah.